Pembalap mobil nasional di antaranya Fitra Eri, Alvin Bahar, Irfan Ardiansyah.
Venda Salsabila, dan nama-nama lainnya.
datang ke sirkuit Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat pada Senin.
Mereka datang untuk mengetes performa sekitar 30 mobil di lintasan sirkuit Mandalika.
Selain itu, beberapa di antara mereka yang baru satu kali mengunjungi sirkuit Mandalika.
Juga melakukan pengenalan lintasan sirkuit sepanjang 43 km dengan 17 tikungan tersebut.
Para pembalap ini diberikan kesempatan untuk mengetes kendaraan sport yang dibawa selama 30 menit setiap sesi.
Kegiatan track day pembalap nasional ini juga untuk semakin memantapkan racing line yang ada di lintasan sirkuit.
Ya, ada dua pengaruhnya. Yang pertama itu kalau belum ada racing line-nya pasti kita meraba-raba.
Kita mesti mencari sendiri racing line-nya.
Sedangkan kalau sirkuit yang sudah ada terbentuk garis-garis racing line-nya itu lebih mudah untuk diadaptasi pembalap.
Yang kedua, sirkuit yang belum ada lapisan rubbernya di racing line cenderung lebih licin.
Sedangkan jika sudah terbentuk ada lapisan karet dari ban di atasnya, itu cenderung lebih ngegrip.
Jelang gelaran balap mobil sport yang direncanakan akan diselenggarakan bulan September 2023 di sirkuit Mandalika.
Kegiatan track day di sirkuit ini kian digencarkan.
Untuk lebih memaksimalkan terbentuknya racing line.
Tidak hanya untuk roda 2, tetapi juga untuk kendaraan roda 4.
Tujuannya juga supaya terbentuk racing line untuk roda 4.
Kebanyakan saat ini kan istilahnya hanya roda dua ya.
Karena memang lebih banyak ada dua.
Tapi dengan adanya mobil-mobil ini, racing line roda 4 bisa terbentuk.
Dari beberapa sesi kegiatan track day yang diikuti oleh para pembalap mobil nasional.
Ini, pihak Mandalika Grand Prix Association atau MGPA.
Selaku pengelola lokasi kegiatan berharap masukan dari para pembalap.
Untuk lebih menyempurnakan sirkuit Mandalika menjelang kegiatan balap mobil dan balap motor ke depan.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.